Surya tenggelam ditelan kabut gelap.
Itulah sepenggal lirik lagu Kala Surya Tenggelam milik solois legendaris Indonesia Chrisye.
Lirik lagu Implisit tersebut menggunakan kiasan matahari yang perlahan menghilang.
Sebagai penggambaran kesedihan hati karena putus cinta.
Lirik lagu ini hanyalah sedikit dari banyak lagu Indonesia terdahulu.
Yang kaya akan bahasa kiasan dan puitis.
Lagu seperti ini semakin sulit ditemukan.
Beberapa tahun belakangan, bukan hanya jenis musik yang berkembang.
Lirik lagu Indonesia pun kini bertransformasi menjadi lirik sederhana dan eksplisit.
Yang diulang-ulang sepanjang lagu.
Lirik eksplisit memang lebih mudah dicerna.
Resep ini akhirnya dipakai banyak musikus demi membuat lagunya mudah diterima.
Sebagian segmen pendengar.
Aku tambah yakin kepada kamu, kamu, kamu. Pagi. Namun.
Mereka sengaja menggunakan.
boleh gak waktu misalnya ngomongin
Membuat lagu yang
Liriknya tuh metafor.
Tapi kita nggak boleh pakai kata cinta. Di tanah.
Banda Neira kini semakin terkenal.
Dan memiliki penggemar setia yang menyukai karyanya.
Lagu-lagu seperti milik Banda Neira.
Masih punya tempat tersendiri dalam.
Industri musik Indonesia.
Sebenarnya ngaruh itu adalah musik. Musik.
Jenisnya itu easy listening atau enggak.
Dan biasanya yang laku sekarang memang pop kan.
Dan kalau misalnya jenisnya itu udah pop.
Terus easy listening, mau liriknya.
Seberat apa pun, tapi kalau misalnya.
Emang lagunya enak dan musiknya enak.
Nadanya juga enak.
Menjadi bagian dari kebebasan berkarya.
Sang musikus. Namun yang perlu diingat,
Lirik dan musik merupakan.
Yang penilaian akhirnya ditentukan masyarakat.
Istiarto Sigit, Jakarta.